Jumlah kasus penyebaran virus SARS-CoV-2 atau coronavirus di Indonesia bisa dibilang belum menunjukkan tanda-tanda penurunan.
Sedihnya lagi, masih ada sebagian masyarakat yang tidak percaya dan juga abai akan protokol kesehatan, terutama saat berpergian keluar rumah.
Padahal kita tahu virus ini ada di mana-mana.
Lebih tepatnya berada di sekitar kita ya.
Kita tahu karena banyak sekali edukasi sebelumnya soal virus ini, tapi akan kembali kita ingatkan Anda satu persatu.
Ya, seperti dilansir oleh situs kawalcovid19.id, virus ini menyebar lewat tetesan air liur yang berasal dari orang batuk atau bersin.
Kita sebut media yang bawa virus ini dengan nama droplets.
Droplets ini bisa masuk ke tubuh orang yang ada di dekatnya lewat mulut, hidung, dan juga mata.
Dari tiga titik itulah virus kemudian menuju saluran pernafasan dan membran mukus di saluran tenggorokan kemudian menempel serta berkembang biak di sana.
Nah, materi genetis virus yang bentuknya tajam ini juga bisa membajak sistem metabolisme sel badan kita dan menyebabkan sel yang bertugas untuk mempertahankan kesehatan badan jadi loyo dan tidak berkembang dan bam, virus mudah untuk memperbanyak dirinya.
Nah, pertanyaannya adalah bagaimana akhirnya virus ini bisa sampai menyebabkan masalah pernafasan?
Nah, saat virus ini berkembang, mereka menginfeksi sel-sel di sekitar wilayah tenggorokan.
Ya, gejala awal yang biasa dirasakan adalah nyeri tenggorokan.
Kemudian juga batuk kering.
Tapi tidak hanya itu, pasien terinfeksi juga akan demam, anosmia atau kehilangan kemampuan indera penciuman dan juga perasa hingga merasa kelelahan.
Jika antibodi tubuh kita kalah cepat bekerja dari virus, virus bisa merambat masuk ke saluran pangkal paru-paru, kemudian ke bagian dalam paru-paru.
Nah, jaringan organ tubuh kita yang penting ini kita gunakan untuk bernafas ini dirusak oleh virus corona.
Paru-paru jadi kesulitan untuk memasok oksigen.
Atau O2 dan menyalurkan karbon dioksida atau CO2 keluar dari tubuh.
Dalam kasus berat, gejala pneumonia dan juga radang paru-paru ini bisa muncul sehingga pasien kesulitan bernafas dan butuh alat bantu pernafasan atau ventilator.
Ya, sebuah studi di Tiongkok juga menunjukkan ketika paru-paru ini mulai terinfeksi akan menunjukkan bercak seperti pecahan kaca yang buram.
Serupa selaput asap yang menutupi beberapa bagian di paru-paru.
Nah, selaput ini bisa menyebar dan dalam beberapa kasus akut menebal.
Dan pasien bisa meninggal karena kesulitan bernafas.
Pertanyaannya lagi nih, apakah hanya tenggorokan atau paru-paru yang terdampak oleh virus corona?
Infeksi bisa menyebar melalui membran mukus atau selaput lendir dari hidung sampai ke anus.
Virus akan menginfeksi saluran pencernaan sehingga penderita ini kerap mengalami sembelit ataupun diare.
Tidak enak sama sekali ya gejalanya ya.
Virus juga akan masuk ke organ tubuh lain seperti jantung, ginjal, dan juga hati.
Saat sistem imunitas tengah berperang melawan virus, organ-organ tubuh ini dapat mengalami kegagalan fungsi.
WHO menyatakan masa inkubasi virus corona ini rata-rata 5 sampai 6 hari hingga 14 hari.
Dan gejala umumnya muncul dalam 4 atau 5 hari setelah terpapar.
Pada kasus ringan, masa pemulihan bisa terjadi.

pada kasus ringan masa pemulihan bisa terjadi dua tiga minggu namun untuk kasus yang parah dan juga kritis bisa lebih lama mencapai tiga empat minggu

pada kasus ringan masa pemulihan bisa lebih lama mencapai tiga empat minggu

COVID-19 kuat melawan infeksi virus, tentunya dibutuhkan makanan dan obat-obatan yang sesuai dengan keluhan.
Meningkatkan imunitas dan juga daya tahan tubuh menjadi kunci kesembuhan dan tentunya tetap tenang.
Selalu berpikiran positif juga dapat membantu mempercepat proses penyembuhan.
Oke, jika Anda telah dinyatakan sembuh dari COVID-19, tentunya bukan berarti Anda sudah bebas beraktivitas seperti biasanya.
Tetap terapkan protokol kesehatan 3M, mencuci tangan, menjaga jarak dan juga memakai masker untuk mencegah serta menekan penularan virus di lingkungan keluarga serta orang-orang yang kita sayang.
Jaga diri, jaga sesama dari virus corona.